Terbentur tembok, Pa. Iya, Om, iya. Untungnya pas Alia datang, Alia tuh mergokin semua kejadian itu. Dan saat ke rumah sakit, Mitanya malah kabur, Om.
Pas kemarin Diandra siuman.
Alia tuh udah nyaranin Diandra untuk laporin dia ke polisi, Om.
Tapi Diandranya nggak mau.
Karena menghargai Om.
Takutnya Om malah.
Nanti takut kalau orang itu.
Nggak jadi mau mendonorkan darahnya buat Tiandra.
Mama juga udah gak sabar.
Apa nggak lebih baik Papa bicara langsung sama dokternya?
Kesehatan Diandra kita utamakan.
Tapi kita juga harus mengerti bagaimana kondisi si pendonor itu.
Mungkin keadaannya belum pulih betul.
Mana sih tuh anak gak muncul-muncul?
Kamu tuh ngapain sih nyusulin kakak ke sini? Hah?
Kak, kenapa kakak nggak pernah bilang sama aku?
Kalau kakak kenal sama Mita.
Kamu tuh ngomongin apa sih?
Di sini kan?
Ternyata kakak udah kenal kan sama Mita.
Di dalam disk siaran kakak ini ada Mita.
Dan kenapa kakak nggak pernah bilang sama aku?
Kalau kakak kenal sama Mita waktu dia di pavilion.
Kamu tuh ngapain sih ngobrak barang-barang kakak?
Ini rekaman siaran ya.
Gak ada hubungannya sama Mita.
Kalaupun sampai Mita terekam di sini.
Terus bukan berarti kakak kenal sama dia kan?
Ini penggerebekan motel, Wisnu.
Kakak harus kenalan sama semua cewek-cewek nakal di situ.
Asal kakak tahu aja ya.
Mita bukan salah satu dari mereka.
Mita itu dijebak, Kak.
Dan Mita sekarang nggak punya siapa-siapa lagi, Kak.
Dan dia lagi diteror orang sekarang.
Kamu tuh maunya apa sih?
Kakak tuh gak ada waktu untuk hal-hal gak penting kayak gini ya.
Jadi mendingan kamu sekarang juga kamu pulang.
Karena kakak masih banyak urusan yang lebih penting.
Kenapa sih? Kayaknya semua cowok tuh sibuk banget nyariin dan mau ngelindungin si Mita.
Alia, maksud kamu itu apa sih?
Apaan sih, Mil?
Kamu tahu kan kalau kemarin Mita datang ke rumah, iya kan?
Mita datang ke rumah kita.
Pak, Satpam bilang kemarin waktu Kak Diandra sakit, itu Mita datang ke rumah dan bawa bayinya juga, Pak.
Kenapa nggak ada yang bilang sama papa sih?
Sudah lama Papa menunggu Mita dengan cucu Papa.
Sampai papa sakit begini loh.
Begitu mereka datang, kalian nggak ada yang bilang.
Gimana sih ah?
Papa jangan salahin aku dulu, Pa.
Aku justru membela keluarga kita, Pak.
Jadi siang itu Mita menyusup diam-diam masuk ke dalam rumah kita, Pak.
Dia mau merampok karena dia tahu keadaan rumah kita dalam keadaan kosong.
Jangan asal nuduh kamu sayang. Ah.
Kenapa nggak mungkin sih, Pak?
Mita tuh di luaran sendiri.
Dia tuh kehabisan uang.
Dia nggak punya siapa-siapa di luar sana.
Bukan nggak mungkin dia melakukan ini.
Toh dia kepepet.
Tapi istri Arvino tidak serendah itu, Ma.
Walaupun dia dalam keadaan kepepet.
Beneran aku ketemu sama Mita di ruang tengah, Pa.
Waktu itu dia lagi jalan menuju ke kamar mama.
Mungkin dia mau ngambil perhiasan-perhiasannya Mama.

Karena aku pergokin dia shock.
Ya kejadiannya sampai aku terbentur tembok, Pa.
Untungnya pas Alia datang, Alia tuh mergokin semua kejadian itu.
Dan saat ke rumah sakit, Mitanya malah kabur, Om.
Pas kemarin Diandra siuman, Alia tuh udah nyaranin Diandra untuk laporin dia ke polisi, Om.
Tapi Diandranya nggak mau karena menghargai Om.
Takutnya Om malah tambah sakit kalau tahu menantu yang dibangga-banggakan itu ternyata kayak
takutnya om malah tambah sakit kalau tahu menantu yang dibangga banggakan itu ternyata kayak gitu

Kamu tuh kenapa sih, Milo? Selalu membela perempuan pembawa sial itu.
Kamu pikir kondisi kakakmu sekarang ini karena siapa?
Ya gara-gara dia.
Papa, Papa juga masih mau mencari menantu kesayangan Papa?
Mungkin kalau sampai aku mati pun, Papa nggak akan pernah peduli sama
Aku.
Yang Papa peduli cuma.
Papa emang gak pernah sayang aku kan, Pa?
Enggak, sayang, kamu ini salah sangka.
Papa nggak perlu, Pa, bohongin aku, Pa.
Aku bukan anak kecil lagi.
Aku tahu papa nggak pernah sayang sama aku.
Karena aku bukan anak kandung papa.

Tapi Diandra betul-betul tidak menyangka kalau
Papa sebenci itu sama Diandra, Pak.
Aduh, Papa tidak pernah membedakan anak-anak Papa.
Dan kamu tidak boleh ngomong begitu.
Kenapa buktinya Papa terus saja cari-cari menantu gak jelas itu, Pak?
Papa kan tahu keadaan Diandra di sini, Pak.
Diandra lagi kritis, Pak.
Tapi Bapak terus aja belain dia.
Kak, Papa itu sebenarnya bukan mikirin Mita, Kak.
Karena Vino itu kan cucu papa sendiri dan dia masih bayi.
Kak, gimana kalau terjadi sesuatu sama dia, Kak?

Asal kamu tahu ya, bagi Mama, bayinya, ibunya sama saja.
Nggak perlu masuk ke keluarga ini kalau hanya membawa malapetaka.
Kamu itu nggak lihat.
Papa kamu sakit gara-gara siapa?
Kakak kamu sakit gara-gara siapa?
Sebentar lagi mama yang sakit kena stroke gara-gara dia.
Mereka nggak ada yang tahu kalau yang mengasih darah itu Mita.
Kau mesti ngomong duluan sama Diandra.
Tapi kapan kesempatannya gue bisa ngomong sama dia berdua dong?
Keluarga yang ngumpul terus kayak gini lagi.
Papa akan membuktikan bahwa Papa betul-betul sayang sama kamu.
Kesehatan kamu adalah sangat penting buat Papa.
Makanya Papa akan memohon kepada si pendonor itu.
Untuk segera mendonorkan darahnya untuk kamu.
Oke, kalau begitu Papa keluar dulu ya.
Mau ketemu dengan si pendonor itu.
Ada Tante Diana lagi.
Ntar Tante Diana malah ribut lagi. Jadi kebongkar semua.
Aduh, mampus gue.
Kamu kok kelihatan bingung?
Alia keluar bentar ya.
Aduh, pasti dia menuntut aku gara-gara Mbak Diandra.
Gimana kalau aku sampai diseret ke penjara?
Om, tunggu Om.
Soal pendonor darah itu tadi Alia dengar dokter ngomong kalau orangnya itu agak susah, Om.
Jadi dia masih mempertimbangkan kalau dia mau mendonorkan darahnya atau enggak.